Ya, kita akan tinjau ulang kembali kasus ini.
Pertama, Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 4 tersangka yang diduga melakukan tindak pidana suap.
Untuk meringankan hukuman pidana yang diterima oleh penyanyi dangdut Saipul Jamil.
Selasa 14 Juni, Saipul Jamil divonis 3 tahun penjara atas tindakan pencabulan.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Kamis 16 Juni 2016.
Melakukan gelar perkara kasus operasi tangkap tangan atau OTT.
Terhadap seorang panitera pengadilan Jakarta Utara dan kuasa hukum pedangdut Saipul Jamil di kawasan Sunter.
KPK menyita barang bukti berupa uang senilai 350 juta rupiah.
Selain itu, KPK menggeledah 6 ruangan di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Penyidik KPK membawa koper serta sejumlah kardus berisi berkas dan flash disk terkait persidangan kasus Saipul Jamil.
Empat orang ditetapkan sebagai tersangka dugaan kasus penyuapan.
Yaitu Rohadi, Panitera Pengadilan Negeri.
Jakarta Utara. Dua pengacara Saipul Jamil, Berta Natalia dan Kasman Sangaji.
Serta kakak kandung Saipul Jamil, Samsul Hidayatullah.
Sumber uang suap ini informasi dari hasil pemeriksaan sementara memang adalah dari terdakwa SC.
Jadi dia sampai menjual rumahnya untuk.
Ini, tapi ini juga belum kita lakukan pengembangan. Hari ini masih sedang dilakukan pengembangan.
Namun menurut kuasa hukum kakak Saipul Jamil, pemberian uang ini bukanlah suap.
Karena dilakukan setelah vonis selesai diberikan oleh majelis hakim.
Yang pertama kali dilakukan OTT itu bukan panitera yang menangani perkara SJ.
Jadi di situ saya melihat ada hal.
Dan kejadian dugaan penyuapan atau gratifikasi itu terjadi setelah putusan.
Dan masalah itu sudah selesai.
Kasus suap ini diduga untuk meringankan vonis hukuman terdakwa Saipul Jamil dalam kasus pencabulan.
Vonis hukuman terhadap Saipul Jamil pada hari Selasa 14 Juni 2016 di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Nyatanya memang lebih ringan.
Pedangdut itu diganjar hukuman 3 tahun penjara.
lebih ringan dari tuntutan
Lebih ringan dari tuntutan jaksa, yaitu hukuman 7 tahun penjara.
Sikap terdakwa yang kooperatif selama persidangan menjadi faktor yang meringankan.
Padahal di dalam salah satu persidangan ada tindakan Saipul yang tidak lazim dilakukan terdakwa.
Yaitu melakukan foto selfie.
Pedangdut Saipul Jamil resmi ditahan polisi pada 19 Februari 2016.
Atas kasus pencabulan terhadap seorang remaja pria.
Anur Gewang, CNN Indonesia.